Waktu berbuka puasa sering kali dimanfaatkan warga untuk menikmati aneka jenis makanan ringan.
Salah satu yang paling populer adalah gorengan.
Sajian seperti bala-bala, tahu isi, mendoan atau pisang goreng biasanya selalu diburu warga.
Karena sesuatu yang dari tadi yang menggoda baunya udah kecium dan itu makanan kesukaannya dari kecil.
Jadi buka tuh nggak kurma, aku wajibnya gorengan, bala-bala dan tempe dan gehu dan cireng.
Pertama murah, mudah didapetin, sama kayaknya gampang dicerna aja gitu.
Langsung ke perut tuh gampang gitu, enak.
Paling kalau di Bandung namanya gehu, tahu isi toge kayak gitu sama bakwan.
Kalau di sini namanya tuh bala-bala gitu.
Seneng sih, kebiasaan juga yang goreng-goreng gitu ya. Kan.
Ini kan baru pulang dari masjid ya. Kan kalau korma itu wajib, kalau korma itu sunnah. Nah, kalau gorengan wajib.
Meski banyak disukai, konsumsi gorengan secara berlebih memiliki resiko bagi kesehatan.
Menurut dosen Gizi Medik Fakultas Kedokteran Unisba,
Hal ini karena gorengan biasanya terbuat dari tepung yang memiliki kandungan gula yang cukup tinggi.
Proses pengolahan dengan minyak pun membuat gorengan memiliki kandungan lemak jenuh.
Alhasil, konsumsi gorengan yang berlebih bisa memicu beragam penyakit.
Jadi gorengan itu sudah kalorinya tinggi, lemaknya tinggi.
Lemak yang mana yang tinggi? Lemak yang saturated, yang jenuh,
Dan lemak yang trans.
Lemak trans itu sebenarnya lemak yang tidak jenuh, tapi jelek, jenis yang tidak baik sebenarnya.
Yang memang banyak penelitian-penelitian yang mengkaitkan gorengan dengan lemak.
Tentunya lemak jenuh, lemak trans ini dengan faktor risiko penyakit kardiovaskuler.
Hiperkolesterol, misalnya obesitas.
Ia menambahkan, sebaiknya saat berbuka puasa tidak langsung mengonsumsi gorengan.
Karena bisa memaksa lambung yang semula kosong langsung bekerja keras mencerna makanan berlemak.
Gorengan pun bisa membuat iritasi tenggorokan yang kering selama berpuasa.
Minyak, kemudian tepung.
Kalau minyak kemudian tepung, dia kan kalau minyak itu sering tidak enak gitu ya di tenggorokan.
Apalagi kalau orang-orang yang
Batuk atau apa gitu kan ya. Ini kan kalau makan minyak-minyak pasti tidak enak di tenggorokan.
Kemudian yang kedua, si tepung itu kan dia tinggi si karbohidratnya.
Sehingga kalau di dalam tubuh dia langsung penuh.
Ya, membuat si perut itu penuh.
Menurut Mira, konsumsi gorengan masih diperbolehkan asalkan tidak terlalu berlebihan.
Pastikan juga konsumsi gorengan dibarengi dengan makanan yang seimbang seperti buah dan sayur.
Sehingga kebutuhan gizi selama puasa tetap terpenuhi.
Berbuka dengan gorengan memang sah-sah saja ya.
Tapi agar tidak mengganggu kesehatan, ada sejumlah hal yang harus diperhatikan.
Seperti berapa banyak porsi yang kita makan.
Dan alangkah baiknya jika kita memasak sendiri gorengan yang akan kita makan.
Sehingga kandungan gizinya bisa lebih terperhatikan.
Laisa Nisa, Rizky Rahadian, Bandung, Jawa Barat.